Pihak terkait, dan hadirin yang saya muliakan.
Izinkan saya menyampaikan pokok persoalan yang sebenarnya menjadi kajian kami juga di lab psikologi politik.
Pertanyaan, seberapa jauh sebenarnya dampak dari apa yang disebut dalam akademik disebut dengan.
Dan dengan seluruh variannya, mungkin ada yang menyebutnya social aids, ada yang menyebutnya safety net.
Atau cash transfer dan seterusnya terhadap perilaku pemilih.
Apakah betul bahwa instrumen itu mampu mempengaruhi perilaku pemilih?
Kalau kita letakkan dalam konteks suatu negara sedang ada peristiwa pemilihan umum.
Tentu banyak studi yang bisa kita rujuk bahwa social assistance itu instrumen yang lazim dalam sebuah negara.
Karena mungkin banyak pertimbangan seperti tadi bahwa ini bagian dari juga safety net, bagian juga dari usaha untuk.
Mengangkat orang-orang yang kurang beruntung.
Diberikan untuk sebagai buffering.
Nah, sebagai bantuan untuk mencapai tujuan welfare.
Tapi di lain pihak memang secara politis ini problematik.
Karena tentu yang punya otoritas untuk menyalurkan ini adalah petahana tentunya.
Dan ini tidak dimungkinkan oleh kontestan lain yang tidak dalam posisi petahana.
Banyak studi-studi memperlihatkan, terutama mungkin yang sering dikutip studi Stokes itu.
Bahwa yang dia memakai istilah clientelism politics.
Artinya bahwa instrumen dukungan yang dipakai sedemikian rupa, direkayasa sedemikian rupa, dimanipulasi sedemikian rupa untuk mempengaruhi pemilih.
Untuk, nah tentu timing.
Penerima manfaat bisa.
Diarahkan supaya.
Menguntungkan pihak yang memberi itu.
Dalam konteks ini biasanya yang sering distudi adalah petahana atau partai-partai politik atau calon.
Calon-calon yang satu kubu dengan petahana.
Studi yang betul-betul komprehensif.
Kita kumpulkan data dalam satu titik.
Nah, kami tidak punya dana untuk itu.
Melakukan apa yang sering dilakukan.
Atau meta review, apa yang disebut meta analisis?
Dengan keyword yang standar.
Sebenarnya diindeks secara dua kali.
Kita lihat lagi, kita kerucutkan yang mana.
Dengan saya kira ini.
Size effect namanya, jadi efek rata-rata.
Sekitaran rata-ratanya
Kira-kira 29% itu disumbang oleh faktor social age ini.
Orang memilih calon tertentu karena faktor faktor yang lain.
Faktor dia suka, faktor seagama, faktor sosiologis.
Faktor analisis dia terhadap kemampuan.
Faktor kampanye dan seterusnya itu.
Tapi 29% itu kira-kira disumbang oleh.
Ini studi di seluruh beberapa negara secara universal.
Jadi kalau kita lihat misalnya studi di Nigeria.
Ada peningkatan dukungan politik terhadap partai berkuasa.
Nah, ini hampir 92%.
Ya, kami memilih petahana ini karena.
Jadi ini studi di Nigeria.
Jadi conditional cash transfer itu mungkin kalau kita
Banyak BLT itu semakin.
Nah.
Bahkan dalam beberapa studi digambarkan petahana dianggap.
Sinterklas gitu dan membuat.
Publik suka dan itu membuat dia dipilih lagi.
Nah,
Bansos ini menjadi problematik.
Dalam konteks demokrasi kita hari ini.
Bansos ini hanya bisa dikendalikan oleh orang yang memegang otoritas, dalam konteks ini petahana.
Jadi kalau kita andaikan petahana maju, mungkin dalam konteks sekarang orang akan challenge.
Petahana kan tidak maju. Tapi ada istilah teman saya setengah petahana.
Setengah petahana, bercandanya begitu. Jadi anaknya yang maju.
Dan tinggal dibangun bagaimana persepsi publik dibentuk bahwa setengah petahana juga mewakili petahana.
Nah, di situ mekanisme psikologisnya berlangsung.
Nah, kalau ini berhasil, tentu kepuasan terhadap petahana terkonversi kepada kepuasan terhadap setengah petahana.
Yang sedang menjadi kontestasi hari ini.
Kenapa problematik secara psikologis?
Secara politik etis mungkin orang banyak mempersoalkan karena ini menjadi tidak fair misalnya.
Bahwa yang bisa menggunakan, yang punya otoritas untuk menetapkan kapan bantuan sosial ini harus digelontorkan.
Berapa banyak, mekanisme seperti apa, waktunya kapan, itu tentu yang memegang otoritas dalam konteks ini petahana.
Itu sebabnya di beberapa tempat.
Di luar negeri, seperti studi-studi yang saya rujuk tadi, yang kita analisis tadi, memang hasilnya cukup konklusif.
Ada kontribusi dari pengelontoran Bastos terhadap keterpilihan terutama petahana yang angkanya cukup moderate gitu.
Nah, tentu ini bervariasi dari satu tempat ke tempat lain.
Nah, jadi mungkin pertanyaan tadi, apakah ini etis?
Oposisi atau challenger tidak punya kesempatan yang sama untuk menggunakan instrumen ini.
Kedua, dari segi pematangan demokrasi, dari segi political behavior dari voter, dari pemilih, dari konstituen.
Ini menimbulkan semacam ketergantungan.
Peneliti lain juga.
Clientelism itu dalam konteks misalnya vote buying.
Karena vote buying kalau bisa dibuktikan.
Menyuap gitu untuk orang untuk memilih itu masuk ranah pidana pemilu.
Nah, tapi klientelisme memang terselubung, sulit dibuktikan secara pidana.